Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat.
Untuk melaksanakan ibadah suci di bulan Ramadan ini.
Saya akan menyampaikan sebuah pesan.
Yaitu sumpah Tuhan.
Yang dinamakan Asams, matahari.
Saya ucapkan dengan gerakan untuk menggambarkan alam semesta raya.
Demi matahari dan sinarnya di pagi hari.
Demi bulan apabila mengiringi.
Demi siang apabila menampakkan diri.
Demi malam apabila menutupi.
Demi langit dan seluruh binaannya.
Demi bumi dan semua yang ada di permukaannya.
Demi jiwa dan penyempurnaannya.
Allah mengilhamkan sukma kebaikan dan keburukan.
Beruntunglah siapa dan suci yang mensucikannya.
Rugilah siapa yang mengotorinya.
Inilah sumpah Tuhan.
Untuk menjaga alam semesta raya.
Sehingga matahari, bulan, bintang, elektron, galaksi,
Semuanya bergerak dalam satu.
Gerakan tawaf alam semesta.
Bukan hanya tawaf mikrokosmos agar elektron pada garis orbitnya.
Bukan hanya gerakan makrokosmos.
Agar matahari, bulan, bintang bergerak pada garis orbitnya.
Tidak bertabrakan dengan yang lain.
Agar senantiasa mampu bergerak pada garis orbitnya.
Apa yang saya ingin sampaikan kepada Anda?
Dialah Allah Al-Muhaimin.
Yang Maha Memelihara.
Dialah Allah Al-Muhaimin.
Yang Maha Menjaga.
Agar senantiasa alam semesta.
Tentram, damai, terjaga, dan terpelihara.
Itulah Allah Al-Muhaimin.
Yang harus kita jaga dalam hati kita.
Namun kenyataan yang terjadi.
Kita adalah hambanya.
Yang juga harus memelihara alam semesta.
Yang harus menjaga dunia.
Tetapi yang terjadi kerusakan di mana-mana.
Bahkan kerusakan keluarga.
Kita lupa bahwa kita harus mampu memelihara.
Bukan hanya alam semesta.
Kita harus mampu memelihara mata kita.
Kita harus mampu memelihara pendengaran kita.
Kita harus mampu memelihara keluarga kita.
Kita harus mampu memelihara lingkungan kita.
Kita harus mampu menjaga alam semesta raya.
Bukan hanya dengan tanggung jawab.
Tetapi karena kita adalah hamba.
Dari Allah Al-Muhaimin.
Yang Maha Memelihara.
Anda, kita semua adalah hamba.
Dari Allah Al-Muhaimin.
Diturunkan ke muka bumi.
Sebagai seorang hamba sekaligus khalifah.
Untuk menjaga keseimbangan alam semesta raya.
Bulan berputar mengelilingi bumi.
Bumi berputar mengelilingi matahari.
Matahari berputar mengelilingi galaksi.
Elektron berputar mengelilingi inti atom.
Dan manusia berputar mengelilingi Ka'bah.
Itulah pemeliharaan bagi alam semesta.
Tujuh lapis langit dan bumi.
Yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka kita sebagai hamba.
Dari Allah Al-Muhaimin harus mampu menjaga fisik kita.
Mampu menjaga emosi kita.
Agar senantiasa jauh dari iri, dengki, amarah, kesombongan, egoisme.
Dan yang terpenting adalah mampu menjaga spiritual kita.
Yang memancarkan kasih sayang, cinta.
yang senantiasa harus menjaga kita kita semua
Harus kita pelihara.
Kita bukan hanya memelihara yang di luar.
Yang harus kita jaga, kita pergunakan segala akal, pikiran, dan kekuasaan.
Serta kemampuan dan ilmu kita.
Tapi yang terberat adalah menjaga dan memelihara hati kita.
Memelihara mata kita.
Memelihara tangan kita.
Memelihara tubuh kita.
Memelihara langkah kita.
Sudahkah kita mampu meliharanya?
Mampukah kita bertanggungjawabkan apa yang telah Tuhan amanahkan?
Mari kita rundukkan kepala sejenak di bulan yang penuh rahmat dan barokah ini.
Memohon ampunan dan magfirah dari Allah Al-Muhaimin yang Maha Memelihara.
Karena kelak Anda dan saya akan diminta pertanggungjawaban.
Menjadi hamba Allah Al-Muhaimin.
Allahumma ya Allah.
Engkaulah yang maha memelihara.
Engkaulah Al-Muhaimin yang maha memelihara.
Karena kami tak mampu memelihara lisan kami.
Karena kami tak mampu memelihara mata kami.
Kami tak mampu memelihara langkah kami.
Kami tak mampu memelihara hati kami.
Di bulan suci yang penuh rahmat dan barokah ini.
Kami mohon, jadikanlah kami dan semua pemirsa yang menyaksikan ini.
Beserta semua keluarga kami di mana pun di seluruh dunia.
Peliharalah kami dari siksa api neraka.
Peliharalah langkah kami.
Agar senantiasa Kau tuntun, Kau bimbing, Kau rahmati.
Bahagiakan kami dunia dan akhirat.